Jembatan Ampera yang menjadi ikon kota Palembang terus dipersolek, dipercantik jelang pelaksanaan Asian Games 2018.
Selain pilar jembatan dicat warna merah dan juga biru, di jembatan di Ampera ini juga dilakukan perbaikan trotoar serta pemasangan 128 tempat duduk hingga pemasangan 60 buah lampion.
Pilar jembatan Ampera kini terlihat lebih cerah setelah dicat warna merah dan kombinasi warna biru.
Bukan hanya pilar, trotoar di bagian sisi kanan dan kiri jembatan juga terus diperbaiki.
Selain itu, berbagai fasilitas umum di atas jembatan juga terus dibenahi. Di antaranya pemasangan 128 kursi panjang serta pemasangan 60 buah lampu lampion.
Pemasangan kursi santai dan lampu lampion ini akan memberikan rasa nyaman bagi pengunjung. Terlebih di malam hari akan memberikan kesan romantis.
Proses pengerjaan ini ditargetkan akan rampung sebelum pelaksanaan Asian Games 2018 digelar di Palembang.
Persen sudah selesai dan sekarang kita masih continue dalam pekerjaan arah samping hulu. Untuk tower sudah selesai tuh, Bang? Untuk tower sudah selesai semua. Sebelumnya, di Jembatan Ampera telah dipasang WiFi gratis serta pemasangan jam analog raksasa yang sengaja didatangkan dari Jepang.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.